Permisi aja ya.
Kue, kue. Mas mau kue, Mas? Kue, kue. Pak, mau kue, Pak?
Ngapain kamu jualan kue di sini?
Pak. Saya cuma cari duit dengan cara yang halal doang, Pak.
Ini bukan pasar.
Di sini tidak ada pedagang asongan.
Pak, sebentar aja, Pak.
Ini tempat elit.
Kalau Mbak mau cari duit,
Mendingan di pasar.
Jangan di sini.
Lebih baik Mbak keluar sekarang.
Sebentar doang, Pak.
Mau cari uang di pasar.
Mbak Prabu Wijaya.
Meminta saya untuk memastikan kalau
Nanti Mbak didiskualifikasi.
Tapi saya mau ganti rugi pedagang itu, Mas.
Itu bukan salah Mbak.
Itu salah dia sendiri.
Karena di sini tidak boleh untuk jualan, Mbak.
Enggak, aku nggak boleh putus asa.
Diusir di sini, kan masih bisa jualan di sana.
Lagian ini juga masih ada kan setengahnya.
Pak. Pak Bruno.
Ibu nabrak.
Iya, iya, Pak. Saya
Ke rumah sakit ya. Ya Allah, Bu, nggak usah.
Cuma luka kecil. Saya nggak apa-apa kok, Bu.
Saya permisi aja ya, Bu ya.
Bu, tadi itu sebenarnya saya yang salah, Bu.
Iya, nak, tapi itu berdarah.
Bu, ini cuma luka kecil, Bu. Saya permisi aja ya, Bu ya.
Tunggu, tunggu, Nak.
Kalau kamu nggak mau izinin ibu bawa kamu ke rumah sakit, nggak apa-apa.
Tapi izinin ibu ya buat balut luka kamu.
biar gak masalah
biar gak masalah
karena ada bu ya
No, I wasn't.
Kamu bilang sama ayah.
Ya, Amira tuh yang salah.
Kamila tadi tuh nyebrangnya sembarangan.
Malahan ibu-ibu tadi itu baik banget loh ya.
Ya. Kenapa sih? Ini sapu tangan siapa?
Sapu tangan ibu-ibu tadi.
Gimana aku tahu?
Pasti ayah tahu sesuatu soal sapu tangan ini. Enggak.
Saya nggak bohong, sayang.
Tapi emang betul ada sesuatu.
Ada sesuatu yang kurang.
Satu yang kurang adalah.
Ya, Jel.
Baru pas.
Ada apa ini?
Ini loh, Mas.
Juara harapan satu.
Zahira mana? Bukannya dia ikut lomba juga?
Dia malu kali, Pak. Dia kan nggak menang.
Melukis juga. Bagaimana?
Bagaimana?
Hasilnya, sayang.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.

marinho pak tuan
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.